Mami, Mami, Mami, ada kolor hijau.
Ada kolor hijau. Mami takut.
Telat, Pak Rete telat.
Ada apa ini teh?
Bu Ranti ngagetin aja.
Orang-orang lagi tiduran kok dibangunin.
Pak Rete, Pak Rete.
Gimana sih janjinya Pak Rete itu?
Mau mengamankan kolor ijo.
Ari pek teh si kolor ijo teh datang ke rumah saya.
Coba dia teh datang.
Ambil duit saya, itu teh duit tabungan.
Buat anak anak sekolah.
Untung pada saat saya lagi tidur cantik gitu.
Pak Rete kan tahu si kolor ijo tuh cuma ngedatengin.
Cewek-cewek yang lagi sendirian.
Apalagi janda hebring cantik menawan.
Indah, rupawan semancanegara.
Udah tahu kayak saya gini, Pak Rete.
Pak RT kenapa?
Pak Rete, Pak Rete jangan muji-muji saya loh.
Jadi gimana, Pak Rete?
Pokoknya saya minta pertanggungjawaban Pak Rete.
Kita ini sama-sama, Bu Ranti.
Ih, siapa sama apa orang saya sendirian.
naun sih pak rete
Bukan gitu, saya juga kan sendirian.
Cuman bedanya, saya kan kerjanya pergi pagi.
Sampai anak saya tidak mengenali saya.
Anak saya bertanya.
Pak Rete jadi ngawut bibirnya.
Pak Rete, saya nggak mau tahu, Pak Rete.
Gimana pun caranya.
Kolor ijo mesti ditangkap.
Ah.
Kita mau melindungi rakyat.
Buktinya itu masih lenyap.
Nanti hilang musnah.
Mending tau gak kolor hijau mukanya ganteng.
Kalau ganteng mah apa aja silahkan diambil.
Mau hati, jantung, usus.
Hah, kayak lagi beli nasi uduk ya banyak tusukannya.
Sabar, Bu Messi, sabar.
Aduh, punya warga baru nih pusing.
Maaf Pak RT, kita ke sini mau minta tanda tangan.
Buat surat perizinan.
Oh, ya bisa, bisa, bisa dibantu.
Saya juga tahu tentang village ini.
Saya ini kan orang gaul, pokoknya terup.
Update.
Itu cuma haknya Pak Rete.
Siapa tahu butuh tengah malam.
Maksudnya butuh mau minta beliin pulsa listrik.
Biasa kalau tengah malam suka ngejepret, punten.
Waduh, terima kasih banyak, Bu.
Ih, kok ibu-ibu sih?
Pasti jual pemutih kulit.
Masuk dulu kakak, masuk aja ke dalam, masih ada ukurannya kok kakak.
Lihat aja dulu kakak gitu ya.
Kayak kadal ya.
Udah, yuk masuk yuk, boleh, boleh.
Saya mah teu ngarti dah sama kalian bertiga dah.
Kerja gitu aja gak bisa.
Malah berantakan mau nangkep penjahat hantu.
Saya udah coba berusaha keras, Pak RT.
Buat nangkep kolor ijo.
Serem banget, Pak.
Iya betul Pak RT.
Kami sudah membuka Mbah Google.
Beli bawang putih.
Anti pelet semuanya udah dikumpulin.
Tapi hasilnya nihil, Pak RT.
Kalian jadi pengangguran.
Aduh, Pak, jangan dong, Pak.
Eh, Semprul, kita bakalan dipecat.
Alhamdulillah, gimana sih kamu?
Kamu sih ini gara-gara.
Nya. Gimana nih Pak RT ya?
Lu demen gak pengen dipecat?
Nyantai banget lu.
Nih ya, tuh saya udah siap.
Pemanasan pakai bedak.
Pegel juga ya. Badan aku jadi.
teman temanku biasa bangun dahi sih kalau kelitik k centuries mum previously i don't know how to give up with it
Males latihan lagi ah.
Apaan sih kamu?
Udah kalau kamu mau pulang duluan, pulang aja deh.
Lebih serius ya.
Mami masih
Sana, sana, sana.
Dara kenapa tuh?
Kamu samperin sana.
Ya bentar, Rafa.
Ini gini mulu sih.
Biarin aja mama kamu di situ.
Kamu fokus sama latihannya.
Adam latihan aja sendiri sana.
Nanti pulangnya traktir jus deh.
Ada kolor hijau di situ.
Aku nggak ngeliat apa-apa.
Tadi katanya mau ngelindungi.
Sekarang malah ketakutan kayak gitu.
Ke mana sih Adam?
Adam bukan takut.
Tadi beneran ada.
Apaan sih, Dam? Itu cuma daun.
Tapi mirip kayak kolor hijau deh.
Makan mulu pikirannya.
Ya udah, kalau kamu masih ngambek.
Awas lo, hati-hati nanti pulangnya bisa ketemu sama kolor ijo.
Di situ, Mami.
Mami takut.
Kebalik, harusnya Zara yang di belakang Mami.
Kok jadi mami sih?
Ih, tetep aja Mami nggak mau tahu sekarang dunia udah kebalik.
Jadi biarin aja Mami mau takut di belakang kamu.

Bubur kacang hijau.
Ya, ngomong dong kalau kolor hijau.
Biar nih Pak Hansip ngadepin badan gede.
Punya jurus bango, matok curut, kungfu. Hah, biar saya ngadepin, saya usir. Oh, iya, tuh di sebelah sono. Tuh.
Itu kolor hijau, apa butuh hijau, hijau semua.
Hijau hijau, hijau itu. Aduh, gimana sih ini? Ini kok malah takut di belakang saya sih? Jangan ngumpet dong, ada.
Kolor hijaunya. Mami takut, Mami. Hansip juga manusia, wajar takut. Mami takut, Mami. Iya, Mami juga takut. Dia juga takut. Apa? Mami punya ide. Wah, gimana? Mami kan udah punya nomor telepon guru silatnya tuh.
Itu kolor hijaunya berani-berani sama Mami. Mami bakalan telepon. Mami bilang.
Tolong gantiin celananya pakai pinky polkadot. Emangnya Mami takut? Iya. Ya udah kita pulang aja yuk.
Gue ditinggal.